Tapi untuk lebih amannya lagi, Rena harus cek darah di lab. Ya, ya udah. Ah, ya. Makasih banyak ya, Dok, ya.
Baik, kalau begitu saya bikinkan dulu surat pengantarnya ya, Bu. Masih sakit, sayang? Sedikit, Ma.
Minggu depan saya balik. Aduh, kelamaan lagi kalau harus ketemu satu minggu lagi.
Pak Jeremy, saya butuh sekali untuk bertemu dengan Bapak hari ini. Bisa?
Nggak, Pak, sempatin waktunya.
Sebentar aja ketemu saya. Atau gini aja, saya susulin Bapak ke bandara deh. Ya. Kita
Ngobrol di bandara. Ini Bapak terminal berapa di bandara? Terminal 2. Oke, pesawatnya? Busan Airlines. Pukul
Berapa berangkatnya? 9.15 pagi. Tapi saya buru-buru banget loh, Pak. Saya nggak punya banyak waktu. Oke, saya
Ke sana sekarang ya, Pak ya. Terima kasih banyak, Pak. Mbak, makasih ya. Iya.
Hati-hati dong, Pak. Oh, maaf, maaf, maaf, maaf. Saya ganti semua ya. Maaf ya. Alhamdulillah. Menyebut rezeki pagi-pagi.
Nanti kalian akan menebak ekspresi wajah teman kalian.
Oke, yang pertama maju ke depan itu siapa ya?
Ayo, ekspresi apa yang ditunjukkan Juana?
Kamu kembali duduk ya.
Bikin Mama Rosa aja sih.
Tadi kelihatannya Mama Rosa tuh aneh aja.
Kayak lagi banyak pikiran.
Kayak ada masalah.
Udah deh, lu kan lagi hamil.
Jangan apa apa semua lu pikirin.
Kasian balon biru.
Udah kita tuh positif thinking.
Semua masalah yang lu hadapin aja kemarin-kemarin kan Allah bantu.
Nah, mudah-mudahan masalah kali ini juga Allah bantu, ya kan?
Ayo, ekspresi apa yang ditunjukkan oleh Reina?
Thank you, Rena.
Kamu duduk kembali.
Ya ampun, kamu mimisan?
Eh, kenapa? Kenapa? Kenapa? Kenapa?
Ini Rena mimisan, tadi dia jatuh kepentuk meja.
Yaudah kalau gitu saya langsung bawa ke rumah sakit.
Rena get well soon ya.
Ayo, ayo Mir, kita langsung ke rumah sakit ya.
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
Tolong sadar dong, Jess.
Kangen sama kamu, sayang.
kita langsung ke rumah sakit
kita langsung ke rumah sakit
Gue pengen banget deh ngasih ASI gue langsung ke Keisha.
Nggak dipompa kayak gini.
Mama kangen banget sama kamu, Keisha.
Pengen cium, pengen sentuh kamu.
Ini inkubator bukan?
Jadi semalam gue pesen ke toko alat kesehatan.
Terus baru dikirim hari ini.
Nah, kalau udah ada ini.
Lo bisa bawa Keisha ke sini.
Terima kasih banyak, Rick ya.
Berarti kita bisa bawa Keisha ke sini.
Dan gue setiap hari, setiap detik bisa sama Keisha terus.
Keisha juga pasti senang, Sa.
Bisa merasakan kehangatan ibunya.
Yaudah sekarang lo siap-siap.
Biar gue pasang inkubator ini di kontrakan lo.
Sini ada pasien dengan nama Elsa.
Sebentar ya, Pak.
Foto ya, siapa tahu suster bisa kenalin. Ini dia, Elsa Anindita. Sepertinya dia dirawat.
Di sini. Tidak ada pasien seperti ini, Pak. Tapi pasien ini sekarang lagi hamil besar dan kemungkinan.
Akan segera bersalin. Puskesmas ini tidak ada bidan, jadi tidak bisa melayani persalinan.
Ada bidan. Kalau bukan puskesmas ini, terus puskesmas mana yang menangani persalinan? Oh, itu Puskesmas Kayu Arum. Di sana ada bidan dan juga dokter yang melayani 24
Sama sekali nggak ada informasi apa-apa soal Elsa. Kata mereka puskesmas ini tidak menyediakan.
Bidan yang biasa nyediain bidan buat orang bersalin tuh katanya Puskesmas Kayu Arum, Pak. Kayu Arum.
Iya, tapi itu kan puskesmas yang udah pernah dicek sama Pak Surya dan Bu Sarah. Iya sih, Pak, tapi bisa.
Aja kan kalau mereka salah, ya kan? Hah? Apa kita ngecek aja lagi? Nggak ada salahnya kan? Kalau Mama sih setuju.
Sayang, sayang, sabar ya, Nak ya. Sebentar lagi sampai rumah sakit ya. Udah. Pak Riza, tolong cepetan.
Bawa mobilnya ya. Siap, Bu. Mau kuat ya gemoy ya. Aku harus kabarin Mas Al.
Pak, Pak, maaf Pak. Di sini nggak bisa parkir, Pak. Tolong pindahkan, jangan di sini, Pak. Saya buru.
Aduh, tuh orang main pergi-pergi aja.
Pak Jeremy? Bukan.
Pak Jeremy bukan? Bukan, Pak.
Pak Jeremy! Siapa yang manggil ya?
Jeremy tujuan Seoul. Pak Jeremy. Apa itu yang tadi telepon saya? Pak Jeremy. Pak. Ya. Pak.
pak thank you bitarran yang tadi telepon manjari oh oh oh
beritanya benar byan tulis hessian jeremy cahyadi iya benar butuh berita ini udah lama sekali

10 menit ya, Pak. Oke. Kita bicara di

Iya, benar. Tapi berita ini udah lama sekali.
tiga puluh sembilan san kira yaubers masih tersenyum keima kasih karyawan nyara koko niera
Ini yang mau saya tanyakan, kira-kira Bapak masih ingat nggak kejadiannya seperti apa?
Saya nggak ingat persis, Pak.
Karena seperti yang Bapak bilang tadi, kejadiannya sudah 29 tahun.
Memang sudah lama sekali sih, Pak.
Tapi waktu itu, waktu Bapak sampai di lokasi sempat bertemu dengan korbannya.
Ada satu korban, sopir mobil itu.
Terus saya dapat informasi juga kalau penumpang mobil itu seorang ibu hamil meninggal juga.
Bapak kira-kira ingat nggak nama korban perempuannya?
Karena di sini kan tertulisnya Novia.
Benar namanya Novia?
Cepetan, cepetan, cepetan. Ayo, ayo, ayo.
ayo langsung dibawa ke dalam ya
Supirnya Pak Irfan ada di sini.
Berarti Pak Irfan juga ada di sini.
Di surat kabar.
Memang namanya tertulis Novia.
Saya saat itu salah tulis namanya.
Kamu baca itu?
Saya tahu Jeremy.
Ini liputan pertama kamu.
Tapi kesalahan kamu sangat fatal.
Kamu salah tulis nama korban.
Namanya bukan Novia.
Saya ingat betul.
Karena itu adalah pertama kalinya.
Saya meliput soal kecelakaan.
Jadi nama asli Novia ini siapa?
Saya nggak ingat persis.
Tapi yang pasti bukan Novia.
Korban perempuan ini sempat dibawa ke rumah sakit kan?
Bapak ingat nggak rumah sakitnya?
Dulu korban dibawa ke Abadi Hospital.
Tahun itu memang belum banyak rumah sakit besar seperti sekarang, Pak.
Saya sudah gak ada waktu lagi.
Saya permisi ya, Pak.
Semoga Bapak menemukan info yang Bapak cari.
Terima kasih atas waktunya pak.
Apa dulu Mama Sofia dibawa ke Abadi Hospital?
Loh.
Bu.
tidak ada waktu lagi
Banget mau pergi ke mana?
Saya mau ada urusan sebentar.
Ya.
Tapi Ibu jangan pergi sendirian ya.
Ibu minta temenin bodyguard.
Apa mau Kiki bilangin biar ditemenin ya?
Gak usah, Ki.
Nanti ya saya akan ditemenin kok.
Gak akan pergi sendiri ya.
Beneran, Bu, ya?
Iya, terima kasih. Iya.
Terima kasih sudah khawatir sama saya.
Udah perhatian ya.
Iya, saya minta temenin kok ya.
Ntar dulu saya telepon.
Siapin mobil saya ya di depan.
terus sama sekalian ya
Terus sama sekalian minta Putra dan Jimmy untuk ngawal saya.
Ke kantornya Al.
Oh, Baik, Bu. Ya.
Ya, terima kasih Pak Jimmy.
Udah selesai ya, sayang.
Gimana dok, ada yang parah?
Dari hasil pemeriksaan tidak ada masalah yang serius.
Hanya luka akibat dari benturan.
Jadi ada pembuluh darah yang pecah.
Tapi untuk lebih amannya lagi,
Rena harus cek darah di lab.
Makasih banyak ya dok ya.
Harus telepon Papa Surya. Andin telepon. Nanti aja lah.
Kabar? Sehat, Pak?
Alhamdulillah papa baik. Gimana kabar?
Kami semua baik, Pak.
Sebenarnya ada apa, Al?
Begini Pak, saya mau tanya dulu.
Waktu kecelakaan.
Sofia itu dilarikan ke rumah sakit mana ya, Pak?
Mama saya sempat tanya ke saya.
Mungkin papa tahu.
Mama Sofia dibawa ke rumah sakit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah papa baik.
Gimana kabar semuanya?
Alhamdulillah kami semua baik, Pak.
Senang dengarnya. Ada apa, Al?
Begini Pak, saya mau tanya.
Dulu waktu kecelakaan, Mama Sofia itu dilarikan ke rumah sakit mana ya, Pak?
Makanya saya coba tanya ke papa, mungkin papa tahu.
Mama Sofia dibawa ke rumah sakit.

Terima kasih informasinya ya, Pak.
Apa di hospital ya?
Semoga aja papa gak ada hubungannya sama ini semua.
Halo Pak Sanusi.
Pak, ini saya sudah ambil semua isi berangkas sesuai dengan permintaan Bapak.
Oke, terima kasih banyak, Pak.
Kita ketemuan di kantor saya ya.
Baik, Pak, nanti saya sampai di sana sekitar 1,5 jam, Pak, ya.
Hati-hati di jalan, Pak.
Terima kasih banyak.
Pak, maaf, Pak.
Jangan parkir di sini, Pak.
Nanti dites dulu darahnya ya, sebentar ya sayangnya.
Jangan takut ya.
Siapa yang sakit, Om?
Itu ada temennya Om sakit, temen kantor.
Serangan jantung dia.
Loh, ini kamu ke sini?
Itu tadi Rena tuh jatuh dan akhirnya dia mimisan.
Udah diperiksa dokter belum?
Udah diperiksa kok tadi sama dokter.
Untungnya kata dokter sih.
Gak kenapa-napa, dia baik-baik aja.
Tapi untuk memastikan dia suruh untuk cek lab sih.
Syukurlah kalau gitu.
Kamu lagi kenapa?
Kok kayaknya lelah banget.
Ah, biasalah urusan kantor, pekerjaan, harus ke sana kemari.
Terus kantor lagi.
Ya, Andin, mau ya. Iya.
Sayang, cepet sembuh ya.
Woi, no, apa kabar?
Oh, Pak Irfan sakit.
Kayaknya dia mau nyelidikin, Bos.
Tadi nganter check up aja, biasa.
Bos emang rutin check up.
Terus antar ke ICU.
Saya belikan sarapan dulu ya, Pak.
Oke, yaudah jangan jauh-jauh ya.
Beli yang depan rumah sakit tuh.
Sandwich atau salad atau apalah gitu.
Oke.
ngapain beli sarapan
ada yang aneh nih
Ngapain beli sarapan?
Ada yang aneh nih.
Saya pesen satu chicken teriyaki sandwich.
Sama orange juice.
Oh ya, di take away ya.
Baik, ditunggu sebentar ya, Pak.
Perasaan kayak ada yang ngawasin saya.
Tapi nggak ada siapa-siapa.
Ini pesanannya, Pak.
Makasih ya, Mas.
Jadi hari ini ibu dan bapak mau ajak Kaisa pulang ya.
Kami sudah beli inkubator.
Oh ya, kebetulan emang kondisinya sudah membaik ya.
Jadi boleh dibawa pulang.
Nanti kalau di jalan jangan lupa dikasih selimut yang tebal ya.
Biar selalu hangat bayinya.
Oh iya, ini saya udah bawa selimut kok.
Oh ya, baiklah.
Suster, tolong dibantu bapak dan ibu ya ke ruangan bayi.
Soalnya hari ini bayinya mau dibawa pulang.
Baik, mari Pak. Bu.
Ya, kita pulang ya.
Sus, makasih ya.
Kalau gitu kami pamit dulu.
Sama-sama, Pak. Bu.